Bagi para penggemar kegiatan outdoor, keinginan untuk berpetualang menjadi hal yang seakan tak bisa dielakkan.
Dan dengan sedikit sentuhan teknologi mutakhir, berpetualang akan semakin mudah dan menyenangkan.
Pakayak adalah sebuah kapal kayak modular yang dapat dibawa layaknya sebuah ransel.
Modul-modul pakayak ini nantinya dapat disusun menjadi sebuah kayak utuh dengan panjang total sekitar 4,2 meter.
Kepraktisan menjadi ide awal pembuatan pakayak.
Dengan sistem modular ini, para pedayung akan lebih dimudahkan saat ingin membawa pakaya ke berbagai tempat tanpa harus mengorbankan banyak muatan kargo.
Meski tersusun dari beberapa modul terpisah, Pekayak tergolong aman untuk digunakan.
Hal ini berkat sistem penguncian antar modul yang mencegah terjadinya kebocoran berujung tenggelamnya pekayak.
Berpetualang juga akan semakin akomodatif berkat kehadiran tenda berjalan bernama T-Van.
T-Van adalah sebuah kemah portabel dengan bentuk berupa van trailer yang telah mengaspal sejak tahun 2000 silam.
T-Van terbaru yang satu ini merupakan generasi kelima dengan kode produksi Mark V.
T-Van Mark V dapat difungsikan di berbagai medan darat, mulai dari area hijau perhutanan hingga gurun tandus sekalipun.
meski harus dioperasikan secara manis t van mark v akan berfungsi sebagai kode produksi yang lebih mudah
Sistem transformasi dari mobil trailer hingga menjadi sebuah kemah terbilang cukup mudah untuk diwujudkan.
Ruang kemah yang akomodatif ini mampu menampung tempat tidur setara ukuran queen size, lengkap dengan berbagai ruang penyimpanan fungsional.
Tak hanya itu, T-Van Mark V juga dilengkapi dengan area dapur mini lengkap dengan wastafel area basah hingga kompor untuk memasak.
Sumber pelistrikan di kemah pintar ini juga terbilang ramah lingkungan.
Tiven mengandalkan panel surya untuk dapat menghasilkan daya listrik hingga 120 watt.
Yang tentu akan sangat membantu pengguna khususnya saat menghabiskan waktu di malam hari.
Berbicara malam hari, para petualang kini bisa semakin terbantu oleh hadirnya jaket mutakhir bernama Vollebak.
Volleyback adalah sebuah jaket yang dapat menyala di malam hari.
Saat digunakan di siang hari, polybag tampak seperti jaket pada umumnya, sebuah jaket yang tahan air dan juga terpahan angin.
Namun ada yang berbeda jika polybag digunakan pada malam hari.
Bahan kain yang memiliki sifat post pro.
Mesin ini akan menyerap dan menyimpan sinar matahari di siang hari.
Cahaya yang diserap ini akan keluar di malam hari dan membuat jaket volleyback terlihat menyala.
Berkat adanya reaksi kimia dari sifat bahan fosforesin itu.
Dan sesuai dengan sifat post resin, nyala dari jaket ini akan terlihat kehijauan.
Tak tanggung-tanggung, jaket polybag mampu menyala hingga 12 jam menemani kegiatan Anda di tengah gelapnya malam.
Tentunya petualangan panjang Anda akan terasa semakin menyenangkan dan pastinya tak terlupakan.